Dan kita mengharapkan para hakim nanti menjalankan tugas dengan adil, dengan tidak bisa imparsial, dan menjunjung tinggi nilai kejujuran kebenaran. Itu aja.
Pak Anies, ada kekhawatiran nggak sih Pak Anies ini dengan pertemuan tadi Pak Surya dengan Pak Prabowo bahwa dukungan Partai Nasdem terhadap upaya Pak Anies dan Cak Imin di MK ini akan gembos gitu Pak?
Itu ada pengacara dan Pak Sekjen tadi cerita ada 12 pengacara yang didukung dari Partai Nasdem. Jadi publik nanti bisa menyaksikan.
Jadi menurut saya pada saat ini apa pun spekulasi dan lain-lain tidak bisa disebut sebagai fakta. Nanti lihat aja dalam perjalanannya.
penetapan hasilnya pas ada komunikasi dengan pak prabowo kita akan jelaskan